ismo star indonesia season dua mulai dua puluh sembilan oktober di gtv
sekali lagi siapa
Aku nggak enak badan, duduk aja ya.
Aku tahu kenapa kamu gak enak badan. Pasti gara-gara kamu itu kedinginan. Mbak, maaf saya minta.